Dinas Kesehatan Provinsi Bali terus melakukan tracing kontak.
Atau melacak orang yang sempat berhubungan dengan pasien nomor 25.
Atau WNA positif corona yang meninggal di Bali 2 hari lalu.
Hingga Rabu lalu, Dinas Kesehatan Provinsi Bali mencatat ada 21 orang yang telah diisolasi.
Karena kontak erat dengan WNA ini.
Ke-21 orang itu terdiri dari petugas bandara.
Petugas hotel, agen perjalanan hingga petugas rumah sakit.
Saat ini 21 orang ini menjalani isolasi di rumah.
Namun pihak Dinas Kesehatan mengaku tidak bisa memberikan jaminan kepada keluarga.
Dari 21 orang yang diisolasi ini, mereka tidak tertular seandainya ada yang positif.
Dinkes Bali hanya menyampaikan telah memberikan KIE atau Komunikasi, Informasi, dan Edukasi.
Kepada orang yang diisolasi untuk tidak beraktivitas di luar dan selalu menggunakan masker.
Saat ini Dinas Kesehatan Provinsi Bali masih melakukan tracing lanjutan.
Untuk mengidentifikasi siapa.
Siapa saja orang-orang yang sempat kontak dengan ke-21 orang ini?